Tim Liputan CNN Indonesia.
Ada satu juga tenda yang dipusatkan di Stadion Prawatasari gitu, itu masyarakat dari berbagai daerah kemudian dikumpulkan di situ. Tapi memang masalahnya tidak semua warga mau dipindahkan atau dipusatkan dalam suatu tenda pengungsian.
Yang menerjemahkan segala sesuatunya dengan persepsinya gitu kan.